Dengan saus mayones. Di Indonesia, saus mentai menggunakan telur ikan terbang atau tobiko dan dimodifikasi dengan beragam bumbu untuk memunculkan profil rasa yang sesuai dengan lidah orang Indonesia. Salah satu sajian serba mentai yang kini tengah populer adalah salmon kani mentai.
Bisnis rumahan di bilangan Duren 3 Jakarta Selatan ini menawarkan lezatnya salmon kani mentai dengan pilihan nasi atau shirataki.
Jadi 3 tahun sebelum mulai ini aku mencoba untuk mengkombinasikan si menta ini dengan shirataki.
Karena pada 3 tahun yang lalu aku tuh diet keto.
Jadi gimana caranya, ah kalau makan, aku kan nggak makan nasi.
Pada saat itu. Tapi kan nasi tuh temennya, mentai itu temennya nasi.
Coba iseng di rumah ada shirataki, yaudah lagi-lagi aku coba lagi kreasiin, digabungin, oh enak juga nih.
Udah dijual lagi, kali aja ada yang mau beli buat pilihan diet gitu kan.
Jadi nggak merasa bersalah banget.
Salmon kanimentai shirataki menjadi salah satu menu yang laris manis.
Menu ini terdiri dari shirataki yang sudah dibumbui.
Potongan salmon, irisan kani atau crab stick.
Dengan topping saus mentai yang di torch.
Tak lupa ada taburan nori bubuk sebagai sentuhan terakhir.
Pemasaran menu mentai melalui sistem daring ternyata efektif menjaring lebih banyak konsumen.
Tak tanggung-tanggung, bisnis rumahan yang awalnya coba-coba ini.
Kini beromset hingga ratusan juta rupiah per bulan.
Dalam sehari, usaha rumahan ini bisa melayani 300 hingga 500 porsi pesanan.
Ini sih juara ya.
Tekstur shirataki yang kenyal ditambah lagi dengan irisan salmon dan juga kani yang lembut.
Ini berpadu sempurna dengan saus mentai yang gurih, umami.
Ditambah lagi ada tekstur tobikonya yang membuat jadi lebih unik.
Ini semuanya lumer di mulut, nendang banget.
Satu lagi, makan ini juga nggak terlalu merasa bersalah karena shirataki rendah kalori.
Satu lagi sajian serba mentai yang tak kalah nikmat.
Yaitu dimsum mentai.
Karisma, pengusaha kuliner dimsum mentai ini mengaku.
Ide mengkreasikan dimsum dengan saus mentai bermula dari ketidaksengajaan.
Waktu itu saya ngelihat ayah saya makan dimsum sama mayones.
Kok kayaknya unik ya gitu.
Terus dari situ saya lihat, saya coba.
Saya coba, saya campur bahan-bahan yang lain.
Kok kayaknya enak gitu.
Terus coba jualan ke teman kantor dulu pertama.
Lama pada suka dan akhirnya bikin Instagramnya.
Terus ya udah akhirnya aku jualan online dari situ.
Karisma pun mengkombinasikan dimsum ayam dengan topping saus mentai yang gurih pedas serta taburan nori bubuk.
Cita rasa dimsum mentai juga memberikan sensasi smoky dari teknik blowtorch-nya.
Tak disangka, bisnis rumahan berbasis daring yang baru dirintis pada bulan Maret ini cukup menjanjikan.
Kalau aku karakter saus mentainya itu lebih ke spicy.
Jadi ada spicy-nya, cuman nggak menyengat gitu.
Karena nanti kalau ketika dia combine sama dimsum itu rasanya udah jadi apa ya, jadi nyatu gitu loh Mbak kalau kata orang-orang.
Apalagi kalau banyak banget yang request nih extra grill gitu.
Jadi semakin ada rasa smoky, spicy, terus ada gurih dari dimsumnya.
Jadi semakin nyatu gitu.
Harga seporsi dimsum mentai ini juga bersahabat di kantong.
Untuk mencicipi menu ini, Anda pun bisa memesan.
Bagi Anda pencinta dimsum, rasanya harus mencoba dimsum dengan saus mentai ini.
Perpaduan rasa dimsum yang gurih ditambah dengan saus mentai yang creamy dan pedas.
Ini membuat cita rasa dimsum jadi jauh lebih enak.
Kita akhiri dengan indah ya.
Aneka makanan serba mentai ini memang menggoda selera dan tak pernah sepi peminat.
Terbukti, ragam kuliner serba mentai semakin merajalela di media sosial.
Miladia Rahma, Warsa, Jakarta.